Disiarkan langsung dari Stadion Jatidiri, Semarang.
Konsolidasi semangat menuju Pileg dan Pilpres.
Nyalakan api semangat.
Satu barisan, satu komando.
Kami, bangsa Indonesia.
Hal-hal yang mengenai.
Lain-lain diselenggarakan dengan cara saksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya.
Jakarta, 17 Agustus 1945, atas nama bangsa Indonesia, Soekarno Hatta.
Menyanyikan lagu Indonesia Raya. Hadirin dimohon berdiri.
Mengheningkan cipta dipimpin oleh Wasekjen DPP PDI Perjuangan dan Ketua Fraksi PDI Perjuangan DPR RI, Utut Adianto.
Saudara-saudari sekalian, kita mengeningkan cipta seraya mendoakan para pahlawan bangsa yang telah gugur mendahului kita.
Para senior partai, proklamator, dan bapak bangsa Bung Karno.
Mengeningkan cipta, mulai.
Pembacaan teks Pancasila.
Ketuhanan Yang Maha Esa.
Dua.
Kemanusiaan yang adil dan beradab.
Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan.
Bagi seluruh rakyat Indonesia.
adi bapak und trafah
jalakan kawan seluruh perjuangan
Hanya rahmat dan bimbingan Yang Maha Kuasa, kita telah.
Tekad berjuang, berjuang untuk sang
Tujuan mulia, mencapai Indonesia.
Bersama PDI Perjuangan. Bersama.
PDI Perjuangan.
Rakyat Indonesia.

Maha Esa.
PDI Perjuangan Jaya.
satu persaudaraan satu tujuan
untuk indonesia raya
Nyalakan kawan suluh perjuangan.
Satukan diri, singsingkan lengan, kepalkan tangan.
Persatuan.
Nyalakan kawan api pergerakan.
Satukan diri, gemakan, pekik merdeka sejati.
Bangkit bergerak, berjuang bersama.

PDI Perjuangan, PDI Perjuangan.
Gotong royong bersama rakyat.
onda supre lima ksatres plidese perjuangan

Stadion Jatidiri, mana suaranya? Wow. Luar
banteng banteng jawa tengah mana semangatmu
Selamat malam pada hadirin yang kami hormati dan selamat datang.
Di acara konsolidasi semangat menuju Pileg dan Pilpres.
Nyalakan api semangat.
Satu barisan, satu komando.
Kami ucapkan selamat malam dan selamat datang.
Kepada Ketua DPP PDI Perjuangan yang kami cintai.
Mbak Puan Maharani.
Juga kami ucapkan selamat malam dan selamat datang.
Kepada Bapak Bambang Wuryanto, Bapak Utut Adianto,
Dan Bapak Ibu DPP PDI Perjuangan lainnya.
Juga kepada seluruh pengurus DPD, DPC, PAC, Ranting PDI Perjuangan.
Boleh kasih tepuk tangan.
Dan tidak ketinggalan juga kami ucapkan selamat datang.
Kepada para kepala daerah.
kepala daerah kader sejawa tengah
Komandante Bintang 2 dan 3 se-Jawa Tengah.
Para kader PDI Perjuangan.
Anggota DPR RI, DPRD Provinsi dan Kabupaten Kota se-Jawa Tengah.
Tidak lupa kami ucapkan selamat malam dan selamat datang.
Kepada yang kita cintai dan hormati.
Calon Presiden.
Ganjar Pranowo.
Dan hadir di antara kita.
Ketua Harian Nasional DPP Partai Perindo.
Dr. Tuan Guru Bajang HM Zainul Majdi.
Selamat malam, Bapak.
Juga kami ucapkan selamat malam kepada teman-teman.
Dari DPW Partai Persatuan Pembangunan.
Serta teman-teman dari DPD Hanura.
Dan tamu undangan yang berbahagia.
Baiklah hadirin sekalian.
Mari kita sambut.
Bapak Insinyur Bambang Wuryanto.
Ketua DPP Bidang Pemenangan Pemilu.
Sekaligus Ketua DPD PDI Perjuangan.
Rekan-rekan semua minta izin.
Laporan kepada komandan kita.
Kami report, Mbak Puan.
Atas perintah Ibu Ketua Umum.
Melalui Mbak Puan Maharani.
Kami Jawa Tengah.
Untuk menjaga kemenangan.
Sekaligus memenangkan capres kita.
Mbak Puan Maharani kepada kami.
Dalam kalender tersebut.
Sampai ke puncak eskalasi.
Bahwa pada malam hari ini.
di kategori pasukan
Dalam empat kategori pasukan.
Pasukan yang pertama.
Yang membawa pasukannya masing-masing.
Malam hari ini.
Membawa 25.
Cukup 25 pasukannya.
Dan hari ini.
Dihitung 33 ribu.
Bintang 3 dan 2,
Kepada Komandan Mbak Puan.
Karena sampai detik ini.
Sudah masuk.
Ini adalah pasukan kita.
Di garda depan.
Semua bintang dua.
Ini adalah garda utama, Mbak.
Garda yang kedua.
Ini juga saya laporkan kepada
Saya infokan kepada Pak Capres kita.
Garda kedua kita.
Kita punya pasukan.
Sebanyak 39 ribu.
Kekuatan tempur kita.
Kepada Mbak Puan.
Bahwa kita punya pasukan burung hantu.
Yang siap diterbangkan.
Pada saat pemilu.
Kalau pertandingan tidak gembira.
Oleh karena itu,
Pasukan wanita kita.
Yang tergabung dalam.
Itu telah terdeploy.
Di seluruh wilayah.
Betul apa enggak?
Para bintang dua inilah yang mengkoordinir.
Laporan kita siap.
Untuk mendapat arahan.
Dari Panglima Tempur kita.
Terima kasih kepada Ketua DPD PDI Perjuangan Jawa Tengah.
Bapak Bambang Wuryanto yang telah menyampaikan laporannya.
Untuk kinerja yang luar biasa.
Untuk menghadirkan
33.
Ribu kader.
Dari kabupaten kota.
Jawa Tengah dalam keadaan tertib, berbahagia, dan juga tentunya penuh sukacita.
Nah, satu hal yang membuat kita semua bangga.
Bung Karno akan hadir di tengah-tengah kita untuk memberi teladan bahwa sebaik-baiknya manusia adalah yang bermanfaat bagi manusia lain.
Sepanjang hidupnya, Bung Karno tidak hanya bermanfaat bagi jutaan rakyat Indonesia, namun juga bagi bangsa di seluruh dunia.
Dedikasi Putra Sang Fajar, proklamator, dan pendiri Republik ini menjadi api semangat bagi kita untuk meneruskan perjuangannya.
Hadirin sekalian, kami hadirkan Bung Karno, Putra Sang Fajar.
Pada mulanya.
Mitos belaka.
Mengejawantah di dunia.
Yang Maha Pencipta.
kami tas belakang
Sampai ke Merauke.
Sangat ku cinta.
Dengarlah bisikan.
Indonesia.
Jiwaku.
Indonesia.
Sepanjang hidupku. Saya adalah manusia biasa. Saya des tidak sempurna.
Kepada tanah air, kepada bangsa. Itulah dedication of life-ku.
Jiwa pengabdian inilah yang menjadi falsafah hidupku dan menghikmati serta menjadi bekal hidup dalam seluruh gerak hidupku.
Tanpa jiwa pengabdian ini, saya bukan apa-apa.
Akan tetapi, dengan jiwa pengabdian ini, saya merasakan hidupku bahagia dan manfaat.
Soekarno, 10 September.
Perjuangan dan pengabdian ini tidak berhenti sampai di sini.
Saya titipkan tanah airku, Indonesiaku.
tidak ada yang bisa menghidupku
tidak ada yang bisa menghidupku
Sungguh, Tuhan hanya memberi hidup satu kepadaku.
Tidak ada manusia mempunyai hidup dua atau hidup tiga.
Dan jikalau aku misalnya diberi dua hidup oleh Tuhan, dua hidup ini pun akan aku persembahkan kepada tanah air dan bangsa.
Maka aku minta kepada kita sekalian.
Marilah kita sekalian bersama-sama mengabdi kepada tanah air dan bangsa itu. Inilah amanatku kepadamu sekalian. Terima kasih. Partai ini tidak sekadar mencari naiknya semangat. Ingat, perubahan yang lahir setiap waktu bisa luntur dan semangat pun setiap saat.
Bisa luntur. Berupayalah menemukan satu jalan perubahan yang lebih dalam daripada itu. Temukan jalan perubahan.
Utopis, bukan. Pancasila adalah ideologi terbuka yang kehadirannya dapat dirasakan oleh rakyat dalam wujud kesejahteraan dan keadilan sosial.
Karena itu, sudah saatnya Pancasila dijalankan dalam kebijakan pembangunan nasional di segala bidang kehidupan.
Baik itu dalam bidang politik, ekonomi, sosial, budaya, mental, dan spiritual.
Maupun dalam bidang lingkungan hidup.
Kebijakan pembangunan tersebut harus berdasarkan pada kebutuhan real rakyat.
Kader-kaderku, jangan ingkari kepercayaan rakyat.
Setialah kepada sumbermu, setialah kepada rakyat sebagai sumbermu.
Jadikan kesetiaan itu sebagai energi bagi PDI.
Perjuangan untuk membangkitkan semangat rakyat.
Bangkitlah banteng-banteng di seluruh tanah air.
Bangkitlah seluruh rakyat Indonesia.
Bangkit dengan jiwa Pancasila.
Berderap serempak, bergerak serentak.
Satukan jiwa pengabdian.
Mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mengabdi kepada tanah air.
Dan mengabdi kepada bangsa Indonesia.
Solid bergerak untuk Indonesia Raya.
Indonesia yang sejati-jatinya merdeka.
Hadirin yang berbahagia.
Dengan kemajuan teknologi.
Bung Karno telah hadir bersama kita dalam bentuk hologram.
Beliau telah memimpin perjuangan bangsa Indonesia pada masanya.
Dan sekarang menitipkan tanah air Indonesia kepada kita.
Simbol amanat berupa tongkat estafet kepemimpinan.
Harus diambil oleh pemimpin yang memahami ajaran Bung Karno.
Putri beliau, ibu kita tercinta.
Megawati Soekarno Putri.
Ketua Umum PDI Perjuangan.
Yang mewarisi jiwa dan semangat Bung Karno.
Serta terus berjuang menjaga nilai-nilai dan meneruskan ajarannya.
Hari ini. Beliau berkenan menyampaikan salam hangat dan semangat kepada kita semua.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Salam kebajikan, Rahayu.
Merdeka, merdeka, merdeka.
Saya mengucapkan terima kasih.
Bahwa pada hari ini.
Dengan dipimpin oleh Mbak Puan Maharani.
Seluruh banteng-banteng PDI Perjuangan.
Memantapkan langkah guna memenangkan pemilu tahun 2024.
Sebagaimana seluruh rakyat Indonesia ketahui.
Pada tanggal 21 April 2023 yang lalu.
Bertepatan dengan Hari Kartini.
Selaku Ketua Umum PDI Perjuangan.
Yang mendapat mandat penuh dari Kongres Partai.
Saudara Ganjar Pranowo.
Sebagai calon presiden.
Dari PDI Perjuangan.
Melalui konsolidasi yang dihadiri.
Oleh tiga pilar partai ini.
Sebagai kandang banteng.
Dan Jawa Tengah sebagai basis.
Utama barisan Soekarnois.
Saya harapkan benar-benar.
Menjadi pelopor dalam seluruh gerak kemenangan partai.
Dengan memenangkan PDI Perjuangan dan Ganjar Pranowo.
Maka komitmen terhadap.
Fakir miskin dan anak-anak terlantar.
Untuk dipelihara negara.
Benar-benar dapat dilakukan.
PDI Perjuangan ke depan.
Indonesia yang bebas dari kemiskinan.
Pasti dapat diwujudkan.
Maka melalui revolusi mental.
Segenap rakyat Indonesia.
Dan membangunkan semangat juang rakyat.
Serta mengedepankan penguasaan ilmu pengetahuan teknologi.
Akan dapat sungguh-sungguh.
Berdiri di atas kaki sendiri.
Anak-anakku semuanya yang kucintai.
Penguasaan ilmu pengetahuan.
Serta untuk dapat mengedepankan.
membutuhkan tingkat kepentingan
Membutuhkan tingkat kecerdasan yang baik.
IQ rata-rata orang Indonesia.

Yang namanya IQ anak-anak Indonesia.
Berada di bawah rata-rata.
Menempatkan kita di posisi.
Dari 199 negara.
Sebagai Indonesia ini.
Jadi hal ini harus kita tingkatkan.
Ibu ingin mengatakan.
Dengan hal yang sangat praktis.
Mengkonsumsi makanan yang bergizi.
Senangilah itu yang namanya membaca.
Yang namanya kesenian.
Apakah bermain alat musik?
Atau apa pun yang indah.
Dan bersosialisasilah kalian.
Karena kita semua adalah.
Instruksi yang saya berikan.
Kepada seluruh anak-anakku.
Seluruh anggota dan kader PDI Perjuangan.
Di mana pun kalian berada.
Sing-singkan lengan bajumu.
Kobarkan semangat juangmu.
Siapkanlah saksi pemilu.
Regu penggerak pemilih.
Juru-juru kampanye yang terbaik.
Setiap pintu-pintu rakyat.
Dengan mata hatimu.
Yang paling penting adalah.
Turun ke bawah.
Perkuatlah akar rumput.
Sebab hanya dengan turun ke bawah.
Menangis dan tertawa bersama rakyat.
Kita bisa memenangkan.
Tahun 2020.
24.
Kepada seluruh struktural partai anggota.
Dan simpatisan partai.
Dan wakil kepala daerah.
Turunlah dengan sikap santun.
Dengan kerja konkret untuk rakyat.
Sampaikan salam saya.
Kepada mereka semua.
Bergeraklah dengan penuh keyakinan politik.
Sebab kita semua percaya.
Tanpa menjaga jarak.
Namun dengan menyatu.
Dalam urat nadi kehidupan rakyat.
Maka itulah jalan kemenangan.
Tanpa pernah ragu.
Jangan tolah-toleh.
dan memperjuangkan politik kebenaran
Dan memperjuangkan politik kebenaran.
Maka kita pasti dapat.
Satyam Eva Jayate.
Yang akan berjaya.
Dengan rasa tanggung jawab.
Tanpa menghitung-hitung untung rugi.
Bersatu kita teguh.
Bercerai kita runtuh.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih banyak.
Ibu Megawati Soekarno Putri.
Untuk pesannya yang sangat hangat.
Membakar semangat kita semua pada malam hari ini.
Tentunya kami doakan.
Supaya Ibu sehat terus ya, Bu.
Dan bisa dapat terus membimbing kami semua.
Apa yang selama ini menjadi mimpi.
Dan diperjuangkan oleh Bung Karno.
Saatnya perjuangan Bung Karno dilanjutkan.
Dan Mbak Puan sebagai cucu Bung Karno akan memimpin.
Pemenangan Pileg dan Pilpres 2024.

Mbak Puan Maharani.
pemenangan peleg dan pilpres dua ribu dua puluh empat
pemenangan peleg dan pilpres dua ribu dua puluh empat
pemenangan peleg dan pilpres dua ribu dua puluh empat
pemenangan peleg dan pilpres dua ribu dua puluh empat
pemenangan peleg dan pilpres dua ribu dua puluh empat
pemenangan peleg dan pilpres dua ribu dua puluh empat

pemenangan peleg dan pilpres dua ribu dua puluh empat
pemenangan peleg dan pilpres dua ribu dua puluh empat

Maju tak gentar, hak kita diserang. Maju.

Serentak tentu kita menang. Bergerak.
Bergerak serentak, serentak menegakkan.
Mengenang. Tak gentar, tak gentar.
Menyerang, menyerang, majulah, majulah, menang.
Serentak, serentak menyertai.
Menerkam terbang dalam kota.
pemenangan peleg dan pilpres dua ribu dua puluh empat

perhanul masih di indonesia pu estosis in indonesia
yon lensar untuk menimet labradik e metrics at the tantrum
statistik masuk manesi ada
PDI Perjuangan, kita di sini untuk bertekad dan meneguhkan semangat kita untuk berjuang memenangkan pemilu tahun
Tongkat ini adalah simbol amanat dari Bung Karno.
Agar kita berjuang untuk bangsa dan negara.
Agar kita berjuang untuk kesejahteraan bangsa dan negara.
Kita PDI Perjuangan akan mewujudkan pemerintahan ke depan dipimpin oleh kader terbaik PDI Perjuangan.
Yaitu Bapak Ganjar Pranowo.
Saya panggilkan Presiden Rakyat Indonesia ke depan, Bapak Ganjar Pranowo.

untuk membahas perkejuan mengenai perkenalan ketériquehkan di alam di persegi uzochuma
mendengarkan indp negara untuk mengakses xia perjuangan yang akan mulaiki
habis di psychological house yang di mirapolur israel mewujudkan krim nosional di pernambochas
yang ter drilling ini
Saya persilahkan kepada Mas Ganjar Pranowo untuk bisa memberikan sambutan dan membakar semangat PDI Perjuangan se-Jawa Tengah.
Silakan Mas Ganjar.
Terima kasih Mbak Puan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam, salam sejahtera untuk kita semua.
Om Swastiastu, Rahayu, Merdeka!
Salam Pancasila. Merdeka.
Yang saya hormati Ketua DPP Mbak Puan.
Dan tentu hadir bersama Mbak Puan, bersama kita semua, tiga pilar partai.
Baik dari eksekutif, legislatif, maupun struktural partai.
Dan tentu saja pada malam hari ini kita juga kehadiran Ketua Harian dari Perindo, Tuan Guru Bajang.
Terima kasih sudah hadir berserta seluruh rombongan.
Juga seluruh hadirin yang hari ini tidak bisa saya sebut satu persatu.
Saya berdiri di sini dengan keyakinan bahwa Indonesia sedang bertransformasi menuju negara maju.
Selama dua periode yang merupakan kader PDI Perjuangan terbaik, Pak Jokowi berhasil melakukan terobosan yang sangat-sangat signifikan.
Di bidang infrastruktur misalnya, telah membangun jalan nasional sekitar 1.385 km.
Pembangunan jalan tol juga jauh lebih baik dituntaskan.
Itu pun belum termasuk penambahan pembangunan jalan yang ada di provinsi, di kabupaten, di desa-desa.
Sampai semuanya memberikan kemudahan kepada masyarakat.
Tapi itu belum selesai.
Dan belum lagi kalau kita lihat, kita catat bersama pembangunan bendungan, infrastruktur, energi, termasuk swasembada pangan yang diwujudkan oleh beliau.
Bapak Ibu hadirin yang sangat saya hormati.
Yang tidak kalah penting berikutnya adalah peletakan fondasi untuk transformasi ekonomi ke depan di bidang ekonomi hijau.
Sehingga hari ini kita dilihat sebagai salah satu pemain.
Utama ekosistem kendaraan listrik dunia.
Di samping itu, juga telah dibangun konektivitas digital melalui program Palapa Ring 1.
Sampai 3, sehingga ekonomi digital Indonesia melompat signifikan.
Dan tentu saja saya berdiri di sini sebagai calon presiden dari PDI Perjuangan.
Yang sudah diperintah oleh Ketua Umum.
Seperti tadi kita dengarkan bersama.
Tentu bersama seluruh kekuatan yang hari ini tumplek-blek ada di sini di bawah pimpinan Mbak Puan.
Bapak, Ibu, teman-teman semuanya.
Sebagai pemegang mandat untuk melaksanakan tugas mulia ini.
Kita semua harus bergerak lebih cepat.
Bergerak sat-set untuk meneruskan pencapaian-pencapaian tersebut.

Semua harus sat-set untuk memperluas konektivitas dan integrasi domestik yang kuat dan efisien.
Tentu saja ini konektivitas darat, laut, udara yang kita siapkan.
Saya juga harus berlari, berakselerasi untuk melakukan transformasi digital di berbagai bidang.
Termasuk transportasi, logistik, ekonomi, keuangan digital, pemerintahan digital, kota pintar, serta kesehatan dan pendidikan.
Yang harus diakses oleh semua orang, termasuk menciptakan lebih banyak lapangan kerja.
Sementara di bidang perlindungan sosial kita harus memperkuat jaminan sosial.
Yang bertumpu kepada gotong royong BPJS agar kesehatan yang layak dapat dinikmati oleh seluruh lapisan masyarakat.
Dan yang lain yang perlu kita lakukan adalah bagaimana perintah Bu Mega tadi.
Dan itu kerjasama dengan kita semua.

Pencapaian-pencapaian program inilah yang hari ini mesti kita lakukan dengan transisi yang baik, yang lebih baik, lebih cepat.
Kita harus memimpin.
Agar kita bisa melakukan sebuah lompatan besar.
Pak Presiden Jokowi telah menata fundament kemakmuran republik ini.
Dengan memperkokoh tatanan fisik, mental, spiritual, dan seluruh spirit ini.
Dari PDI Perjuangan.
Maka terakhir, sebagaimana yang Mbak Puan pernah katakan.
Jangan sampai kita pedot oyot.
Jangan sampai pedot oyot.
Jangan sampai perjuangan yang kita lakukan ini tercerabut dari akarnya.
Karena itu saudara-saudara sekalian,
Akan kita seruduk sekuat-kuatnya sekat-sekat penghambat kemajuan negara.
Dan ingat, 170 hari lagi perjuangan kita akan menentukan nasib bangsa dan negara.
Hari-hari ke depan, semua langkah dan ucapan kita akan sangat menentukan.
Maka rampakkan barisan.
Mantapkan langkah ke depan.
Dan kita tata.
Satu persatu batu bangunan dari kemenangan ini.
Terima kasih untuk semuanya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita berikan tepuk tangan yang lebih meriah lagi.
Untuk Mas Ganjar Pranowo.
Lebih meriah lagi untuk Mas Ganjar Pranowo.
Baiklah, Mbak Puan.
Sebagai penambah semangat, kami persilakan Mbak Puan untuk memberikan arahannya.
Tepuk tangan dulu dong untuk Mas Ganjar.
Capres calon Presiden PDI Perjuangan.
Yang saya cintai, Presiden Republik Indonesia kelima dan Ketua Umum PDI Perjuangan, Ibu Profesor.
Dr. Hajah Megawati Soekarno Putri.
Yang saya cintai.
DPD, DPC.
PAC.
Ranting, dan anak ranting seluruh Jawa Tengah.
Yang terhormat Kepala Daerah dan Wakil Kepala Daerah dari PDI Perjuangan seluruh Jawa Tengah.
Yang terhormat anggota fraksi DPR RI, DPRD Provinsi, dan Kabupaten Kota dari PDI Perjuangan seluruh Jawa Tengah.
Tidak lupa sahabat kita, kawan kita, Ketua DPP Partai Perindo, Tuan Guru Bajang yang hadir pada kesempatan ini.
Dan tentu saja yang kita banggakan, calon presiden dari PDI Perjuangan, Mas Ganjar Pranowo.
Puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Esa, yang telah memberikan, melimpahkan rahmatnya.
Sehingga apel akbar PDI Perjuangan.
Di Stadion Jatidiri Semarang dapat terlaksana dengan penuh berkah.
Malam ini kita berkumpul untuk menyatukan semangat dan langkah juang dalam memenangkan pemilu tahun
Kita PDI Perjuangan akan mengabdikan diri kita untuk mewujudkan kehidupan rakyat yang sejahtera.
Tata Tentrem Kerta Raharja.
PDI.
Perjuangan.
Telah berhasil mengantarkan kader terbaiknya.
Yaitu Presiden Joko Widodo sebagai presiden yang telah berhasil selama dua periode.
PDI Perjuangan sudah dan ikut mengawal program-program Presiden Jokowi.
Karena program Presiden Jokowi adalah.
Program PDI Perjuangan.
Kita ingin kepemimpinan nasional ke depan dapat diteruskan oleh presiden dan wakil presiden baru dari presiden.
Dari PDI Perjuangan.
Kita ingin dengan kepemimpinan nasional dari PDI Perjuangan.
Maka kita kembali menjalankan tugas sejarah.
Mewujudkan Indonesia yang semakin maju.
Negara yang dihormati dunia.
Indonesia yang berdaulat.
Hadirin dan kader PDI Perjuangan yang saya banggakan.
Tantangan yang akan kita hadapi untuk memenangkan pemilu 2024 tidak ringan.
Ada tantangan besar.
Ada perlawanan besar.
Kawan jadi lawan. Banyak pihak yang ingin melihat kita pecah, ingin melihat kita lemah.
Tantangan yang kita hadapi bagaikan batu karang yang menghadang.
Seperti terpaan gelombang, bahkan kadang seperti hantaman badai.
Tapi bukan banteng namanya kalau ciut. Bukan PDI Perjuangan namanya kalau takut bertempur.
Bertempur demi kebenaran. Kita adalah para pejuang untuk Indonesia.
Sekali banteng, tetap banteng. Sekali PDI Perjuangan, tetap PDI Perjuangan.
Partai kita dibangun dengan pengorbanan, dengan derita panjang, dengan ujian kesetiaan.
Yang pada akhirnya membantu kader-kader militan dan setia.
Partai kita, PDI Perjuangan, di bawah kepemimpinan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Dapat tetap kokoh berdiri dengan tegak.
Solid bergerak, terus memperjuangkan dan mewujudkan cita-cita dan tujuan bernegara kita.
PDI Perjuangan telah melahirkan kader-kader terbaik di seluruh Indonesia.
Bupati berprestasi, wali kota berprestasi, gubernur berprestasi.
Pimpinan dan anggota.
DPR RI serta DPRD yang terbaik di Indonesia. Ketua Umum kita, Ibu Megawati Soekarno Putri, selalu.
Selalu memberikan perhatian, menyayangi, dan menjaga kader-kader partai yang setia pada perjuangan.
Partai. Apalagi kecintaan Ketua Umum Ibu Megawati Soekarno Putri pada kader terbaiknya.
Yaitu Presiden Jokowi.
Kecintaannya tidak akan pernah luntur.
Layaknya seorang ibu pada anaknya, kasih ibu sepanjang masa.
Karenanya, jangan biarkan soliditas partai diusik oleh mereka yang hanya ingin memecah belah.
Atau mempertentangkan Ketua Umum Ibu Megawati dan Presiden Jokowi.
Kita jangan terbawa pada arus perpecahan. Kita harus tetap solid.
Kita akan segera memasuki.
Medan perjuangan untuk mendapatkan suara rakyat dalam pemilu.
Strategi pemenangan kita harus dipimpin oleh partai berbasiskan gotong royong, bertumpu pada mesin partai.
Mesin partai PDI Perjuangan.
Kita harus kerja bersama-sama.
Tidak ada yang kerja sendiri-sendiri untuk dirinya sendiri.
Mana suaranya PDI Perjuangan Jawa Tengah?
Kita akan bekerja dan berjuang bersama untuk kemenangan PDI Perjuangan pada pemilu tahun.
seperti kata bung karno jika kita memiliki keinginan yang kuat dari dalam hati maka seluruh alam semesta akan bahu membahu mewujudkannya
Kita memiliki keinginan yang kuat dari dalam hati.
Maka seluruh alam semesta akan bahu-membahu mewujudkannya.
Dan kita siap untuk mewujudkannya.
PDI Perjuangan siap.
Kita PDI Perjuangan akan meneguhkan tekad, semangat, dan komitmen juang.
Untuk bekerja keras.
Dengan api semangat yang
Tak pernah padam. Menangkan PDI Perjuangan, menangkan calon presiden PDI Perjuangan Ganjar Pranowo.
Kobarkan api perjuangan untuk menang.
Jaga soliditas, tingkatkan militansi, tegak, lurus, bergerak ke bawah dalam komando partai.
Kita akan berjuang dengan seluruh tenaga menghadapi tantangan yang menghadang dengan perlawanan yang sekuat-kuatnya.
Dari Jawa Tengah kita bawa kemenangan ke seluruh Indonesia.
Jawa Tengah siap.
Jawa Tengah siap.
Jawa Tengah.
Jawa Tengah solid.
Dharma Eva Hatohanti, kuat karena bersatu, bersatu karena kuat.
PDI Perjuangan merdeka!
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Santi, Santi, Santi Om. Merdeka.
Perjuangan. Ganjar. Jawa Tengah.

mari teriakan bersama sama semangat kita
Terima kasih Mbak Puan Maharani.
Ganjar Pranowo. Sekali lagi Banteng Jawa Tengah, rapat barisan, satukan semangat, Ganjar! PDI Perjuangan, Jawa Tengah. Mbak Puan telah mengamanatkan kepada kita semua untuk memenangkan Pileg dan Pilpres 2000.
Mari kita nyatakan kesedihan kita dengan menyanyikan lagu Ikrar PDI Perjuangan.
Dan kami juga mengajak Anda seluruh para hadirin untuk menyalakan flashlight ponsel Anda.
Dan mari kita lambaikan bersama-sama selama menyanyikan lagu ikrar tersebut.
Kami berikrar kepada-Mu.
Mengabdi nusa dan bangsa.
Menuju Indonesia bersatu.
Indonesia yang merdeka, tetap semangat.
Kami menjaga, kami.
Takkan merubah perasaanku.
Ku yakin pasti suatu saat.
Semua kan terjadi.
Kau kan mencintaiku.
Dan tak akan pernah.
Aku mau mendampingi dirimu.
Aku mau cintai kekuranganmu.
Kau boleh jauhi diriku.
Namun ku percaya.
Kau kan mencintaiku.
Dan takkan pernah.
Melepasku.
Aku mau.

Mau cintai kekuranganmu.
Selalu bersedia bahagiakanmu.
Mana?
Dampingi dirimu.
Aku mau mendampingi dirimu.
Aku mau cintai kekuranganmu.
Selalu bersedih oh bahagia kamu.
Tanpa.
Ku janjikan aku ada.
Yeah.
Kita semua ada untuk Indonesia kita yang tercinta.
PDI Perjuangan akan selalu ada.
Untuk menciptakan Indonesia yang semakin maju.
Dan Bapak Ganjar Pranowo.
Menjadi presiden kita yang berikutnya.
Sing.
PDI Perjuangan Partaiku.
Puan Maharani pemimpinku.
PDI Perjuangan, dan malam ini saya melihat.
Semangat yang luar biasa.
Dan satu keyakinan.
Bahwa PDI Perjuangan.
Akan memenangkan pemilu.
Kalau terus dijaga, saya.
Masing-masing Anda memiliki energi itu.
Untuk terus bekerja sama, untuk solid.
Memenangkan PDI Perjuangan.
Dan memenangkan Bapak Ganjar Pranowo. Oh.
Ini lagu asik nih, lagu untuk kemenangan.
Saya ganti judulnya karena ini lagu saya juga.
Khusus untuk Bapak Ganjar Pranowo.
Bertepi menanti.
Datang menjelang.
ungkapkan apa yang ada di hatimu
Semesta ini saatnya.
Kita melangkah menuju.
Ungkapkan apa yang.
Hatimu, wujudkan.
Jadi kenyataan.
Mana kemenangan masih kau tuju?
Bentangkan sayapmu. Sementara sang waktu terus berjalan.
Busukkan mimpi yang terlalu lama dipendam.
Kini saatnya kita melangkah menuju cahaya.
Selagi nafas masih ada di raga.
Ungkapkan apa yang ada di hatimu.
Wujudkan jadi kenyataan.
Dan kemenangan masih kau tuju.
Untuk Ganjar Pranowo.
Ikuti bisikan dalam sanubari.
Luruskan niat dan tujuan.
Untuk kemenangan yang masih kau.
Untuk siapa?
Ganjar Pranowo.
Saya mau dengar suaranya.
Nyanyi dong.
Ungkapkan apa yang ada di hatimu.
Karena kemenangan masih kau tuju.
Ikuti bisikan dalam sanubari.
Luruskan niat dan tujuan.
Untuk kemenangan yang masih kau tuju.
untuk kekayaan anda di hatimu
untuk kekayaan anda di hatimu
untuk kekayaan anda di hatimu
Sekali lagi untuk
Baik, usai sudah rangkaian acara berkumpulnya 33.000 orang.
Untuk mendukung Mas Ganjar dengan tema Nyalakan Api Semangat.
Satu barisan, satu komando.
Semoga dengan acara ini seluruh kader PDI Perjuangan tetap bersatu solid.
Dan memenangkan pemilu 2024.
Akhir kata saya Yuanita Kristiani.
Dan saya Indra Herlambang pamit.
And kicked in my face, but I've come through. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end.
Been no bed of roses, no pleasure cruise. I can.

kau itu kuning galaku
garo sumpah janjimu
Pak.
Selamat malam PDI.
Perjuangan. Atiku rasane.
Nyawang kowe.
Rabi wong liya.
Kowe tega ninggal aku.
Apa iki wis dalane?
Urip tekan matiku.
Rabi karo wong liya.
Rasane lara nyawang kowe.
Rabi wong liya.
Kowe tega ninggal aku.
Apa iki wis dalan?
Ku.
Kuat hatiku.
Kudu kuat.
Karo sumpah.
Dadimu.
Yen bakal ngancani.
Urip tekan.
Atiku Pancene kowe.
Tali asmara.
Rabi karo wong liya.
Nelongso. Ya.
Biar tetap.
Lari cukup.
Kepeki wis kadung tak.

Biyen bakal ngancani urip tekan matiku.
Yang ada di tribun boleh turun ke bawah, kita joget bareng. PDI Perjuangan. PDI Perjuangan lanjut. Oke, malam.
Spesial buat Bapak Ganjar Pranowo ya.
Sumpah serapah kakean janji.
Ora terbukti, hanya sebatas mimpi.
Sorry ya, kita milih pamit.
Gawean cetha.
Abang klambi abang sing tak sayang.
Putih rambut putih sing tak pilih.
Ra peduli mangkarut bathuke.
Do satset le nyambut gawe.
Abang klambi abang sing tak sayang.
Putih rambut putih sing tapi.
Atiku ra bakal ngalih. Yo.
Mergo wingi ati keplongan wis dilarani.
Dulu bahagia mungkin hanya habis.
Saiki seneng.
Ngarep rebot tulus kemati.
Seperti malaikat.
Dia datang beri.
Harapan bagi.
Dalam dia beneran.
Welas asihmu sebagai pembuka.
Jaga di hari nanti.
Bahagia Semuanya pede.
Sorry aku tak milih pamit.
Gawean cetha hasile nyata.
Abang klambi abang sing tak sayang.
Putih rambut putih sing tak pilih.
Ra peduli mengkerut batu.
Abang klambi abang sing tak sayang.
Putih rambut putih sing tak pilih.
Atiku ra bakal ngalih.
Abang klambi abang sing tak sayang.
Putih rambut putih sing tapi.
Ra peduli mengkerut batu.
Abang klambi abang sing tak sayang.
Putih rambut putih sing tak.
Atiku ra bakal ngalih.
PDI Perjuangan.
Pas aku dolan.
Jebul ketemu kowe neng.
Kowe.
Tangan.
Kebanggaan.
Jaluk.
Piye tak turutane. Tak.
Usahane. Aku.
Apa? Aku.
Masalah yen kon berjuang di. Sing.
Sing penting kowe bahagia ending.
Nanging opo?
Walasanmu nang aku.
Kowe luwih milih dhek.
Kowe ninggal aku, ninggal tatu, kurang apa lek ku bertahan.
Ke koe, koe.
Ngeboti liyan.
Ah, yo.
Aku kaget delok statusmu tangan gandengan.
Selang Sudiro aku sik ngancani kowe taunan.
Janjimu janji taek, jare arep tekan tuwek.
Tiwas wis buang wektu aku ngancani dapurmu.
Wong kere kaya aku tok tendang sangsara.
Uripmu kowe ngepoti bondo dinggo nuruti gengsimu.
Kowe milih kono sik iso nuruti senengmu.
Pas aku dolan jebul ketemu kowe nang dalan.
Kowe konangan gendaan.
Tak turutane, tak usahane. Aku apa?
Aku ora masalah yen kon berjuang di.
Sing penting kowe bahagia endinge.
Nanging apa walesan.
Ninggal lagu, ninggal tatu.
Kurang apa lehku mertahanke kowe.
Kowe malah ngeboti liyane.
Percuma tak gondeli wong sing ora duwe ati.
Aku ra mbok hargai utekmu mbok deleng endi.
Gomblongan leku berjuang dianculke harapan.
Kabeh sebatas angan dibuang kaya rasa.
Saiki kowe sepele ditenggo mawon karmane.
Kene. Pas aku dolan jebul ketemu kowe neng.
Ngomong jalukmu piye?
Yen kon berjuang dhewe.
Sing penting kowe bahagia endinge.
Walesanmu neng aku.
Leku mertahanke kowe.
Kowe malah ngeboti liyane.
Matur nuwun PDI Perjuangan.